Pagi-pagi udah disuruh milih aja.
Eh, ini bajunya kenapa nggak dimasukin?
Kalau ke sekolah masukin baju yang rapi di kancing.
Ini sekolah bukan pasar.
Kalian lihat siapa nggak?
Kita belum lihat sih, Pak.
Sebetulnya jam begini tuh dia sudah ada di sekolah.
Dia itu nyangkut dulu di kantin. Toh?
Semua gara-gara lo tau gak?
Kalau gak nyumpahin gue gak dapet ojol.
Gue juga gak mungkin jalan kaki sampai rumah, botol kecap.
Eh, lu jangan nyalahin gua.
Ini semua gara-gara lu.
Nyalahin gue lagi, lo tau jelas-jelas salah lo.
Lah, kok salah gue?
Lu nyumpahin gue botol kecap.
Udahlah, capek gue.
Kerupuk kulit.
Lagian kenapa sih lu gak mau banget pulang bareng sama gue?
El, kamu tuh ke mana aja sih?
HP nggak aktif.
Salim dulu orang mah.
Gue nyalain tiap hari.
Harus salim.
Kamu kenapa lesehan?
Terus kenapa didorong?
Seperti biasa, Bu.
Pingin menyusahkan diri sendiri.
Memang aneh botol kecap nih.
Eh, kerupuk kulit.
Harusnya nih ya, lu tuh kasih minum gue.
Udah tau gue capek.
Nggak beli sendiri kan ada warung depan.
Kasian si botol kecap.
Bentar ya, Ibu ambilin minum.
Enggak usah.
Gak usah, Tante.
Aku bercanda kok soal minum tadi, bercanda.
Aku juga mau langsung pulang aja.
Enak, udah malam banget soalnya.
Lebih tumben lu sadar diri.
Lu sama nyokap lu.
Nyokap lu baik banget sama gue.
Jangan lupa tuh.
Masalah anak muda, Tante.
Pasti kamu nembak El kan?
Ibu pikiran sudah mulai terjerumus.
Gara-gara botol kecap.
tante setuju ya
Tujuh ya? Itu nyokap.
Lu aja udah ngasih lampu hijau tuh berkali-kali.
Ada lampu merah.
Aldino itu sekarang udah gak penting.
Apalagi setelah gue lihat perlakuan dia selama ini.
Gue makin yakin banget.
Kalau dia itu bukan orang yang harusnya gue cintai.
Dan kalau sekarang lo nanya perasaan gue ke Aldino.
Tapi gue juga mau minta maaf ya sama lo.
Karena sekarang gue harus.
Terus masih belajar buat mencintai orang.
Gue gak apa-apa banget, Riva.
Lo gak usah buru-buru.
Malahan gue seneng banget.
Lo udah belajar buat cinta sama gue.
Udah malem.
Tadi udah bilang, jangan bilang makasih.
Tapi kan tadi lo juga bilang makasih kan?
Gak sering kan?
Ibu jadi penasaran sama kamu.
Emangnya kamu sama si botol kecap itu jadian ya?
Ibu bisa mikir kayak gitu sih? Nggak mungkin atuh, Bu, nggak usah mikirin, udah nggak usah denger.
Kehaluannya botol kecap. El manggilnya botol kecap itu ada alasannya karena dia suka ngecap.
Bisa denger.
Tapi sebenarnya kalian berdua itu cocok kok, El.
Cocok dari mana, Ibu? Berantem tiap hari, nggak ada akur-akurnya.
Kenapa sih mesti ngomongin dia, pusing elnya.
Kamu itu gak usah pusing. Kalau jauh ntar kamu kangen lagi sama dia.
Mulai lagi kan kayak botol kecap, udah deh mendingan tidur aja bu ya.
Bosan banget sih gue di rumah. Mau ngapain lagi ya gue?
Baru aja sekolah sehari.
Masa udah diskors satu minggu?
Mendingan gue bikin tok-tok aja. Followers gue pasti udah kangen.
Kok diambil sih HP Arin?
Baby, kamu tuh diskors dari sekolah, bukan malah main tok-tokan terus.
Seharusnya kan kamu lakukan sesuatu.
Mi, sebenarnya ada sih satu hal yang bisa aku lakuin.
Cuman aku gak bisa ngelakuin itu sendiri.
Aku butuh orang lain.
Ya tapi masa Bella sih?
Daripada kamu sendirian.
Mami bener juga sih.
Lagian siapa lagi yang mau bantuin gue selain Bella?
Mi, pinjam HP-nya, aku mau nelfon Bella.
Mami sekalian mau pergi ya.
Eish, beta ini toh paling tidak menyangka sekali.
Nona IPA yang namanya Arin itu.
Dia gunakan dia punya kecerdasan buat jahatin orang lain.
Dan beta dengar-dengar nih, dia sama Bella itu sudah diskors.
Duh, gue jadi kasian deh sama Michelle.
Udah sempet dibully sama anak-anak satu sekolah.
Ember, ember, ini ada bicara serius.
Gak ada hal yang lebih penting lagi gitu untuk diomongin?
Udah deh, jadi lo milih siapa nih?
Farel atau Nadif?
Ya ampun, pagi-pagi udah disuruh milih aja.
Bajunya kenapa nggak dimasukin?
Kalau ke sekolah masukin baju yang rapi di kancing.
Ini sekolah bukan pasar.
Kalian lihat siapa nggak si Ripki?
Kita belum lihat sih, Pak.
Rifki itu toh, sebetulnya jam begini tuh dia sudah ada di sekolah.
Tapi biasalah, dia itu.
Nyangkut dulu di kantin.